Wah, sini aku bantu.
Gak usah, gak usah.
Kamu seger banget deh hari ini.
Udah, langsung makan.
Bentar lagi juga keluar, Ma.
Ini nasi goreng kesukaan kamu.
Kok ditanyain bengong?
Aku cuma lagi capek aja, Ma.
Tadi nggak ke mana-mana kan?
Papa sebetulnya mau sekali cerita ke mama.
Papa capek banget.
Kamu gak apa-apa kan?
Apa ada yang sakit?
Kamu ngerasa jantung kamu?
Gak apa-apa kok.
Aku jadi khawatir loh ngeliat kamu kayak gini.
Mama boleh gak sih nginep di rumah Andin?
Soalnya tadi mama kesepian di rumah.
Jadi akhirnya mama ke rumah Andin.
Mau ketemu sama Rena.
Aku tadi mikirnya mama itu lagi di rumah.
Lagi di kamar.
Tapi kalau mama di rumahnya Andin ya nggak apa-apa.
Mama ngapain di rumah Mbak Andin?
yaudah gak apa apa ma
Besok aku jemputnya jam berapa ya.
Kamu gak usah jemput ke sini ya.
Biar nanti mama pulangnya naik taksi aja.
Soalnya mama nggak mau kalau sampai ada keributan di sini.
Kamu ngerti kan, Noh?
Aku tutup ya, Ma.
Nino boleh boleh katanya.
Mama ngapain di rumah Mbak Andin?
Ya kamu tahulah.
Sejak sepeninggal papa sama Keisha.
Mama kan gak ada siapa-siapa.
Selama ini kan mama kalau aku nggak di rumah.
Mama sama papa itu ngurusin Keisha.
Tiap harinya mereka bermain dengan Keisha.
Sekarang nggak ada Keisha.
Ya mungkin dengan ketemu Rena bisa ngobatin itu semua.
aku gak mau
Aja terus ya.
Wajar dong, Elsa.
Mama juga butuh itu.
Butuh untuk ngobatin semua kesedihannya mama.
Mama ketemu dengan Rena dan keluarganya Andin biar ada keramaian sedikit di hati mama.
Aku mau jemput mama.
Ngapain mama bilang mama gak mau dijemput?
Aku mau jemput mama.
Mungkin ada di sebelah sana.
Itu Ibu Catherine kan?
Apa jangan-jangan pria yang sedang menunggu itu calon suaminya?
Saya balik lagi ke sini.
Saya bacain Quran lagi ya buat kamu.
Saya jadi ingat.
Waktu kamu tes make up.
Untuk persiapan pernikahan kita.
Kamu cantik banget waktu itu.
Oh, ternyata.
Ada harus disediain.
Kayak ada.
Enggak.
Kamu juga harus.
Gak mau, gak mau.
Gak mau, ini udah pakai makeup loh.
Saya sangat ingin mengulang kembali, Kat.
Mengulang saat indah bersama kamu.
Kita ulang semua lagi ya.
Kita mulai lagi dari awal.
Kita melangkah jauh lagi.
Dan kita terus bersama.
Ma, sebetulnya kita nggak perlu ke rumah sakit, Ma.
Aku cuma kecapean aja.
Jangan dong, Pak.
Kita harus ke rumah sakit ya.
Lebih baik dicek daripada nanti kamu kenapa-kenapa.
Aku dari tadi khawatir sekali loh lihat kamu.
Tapi nanti habis dari rumah sakit.
Ada yang harus aku bicarain sama kamu.
Kamu tuh lagi emosi.
Terus kamu harus bawa mobil.
Mau mulai larang-larang aku?
Nggak boleh ini, nggak boleh itu gitu.
Kamu gak percaya sama aku?
Dan jangan keterlaluan.
Niat aku itu baik.
Kamu bilang aku keterlaluan.
Aku itu gak rela mama kamu nginep di rumahnya Mbak Andin.
Mama kamu tuh gimana sih?
Dengan dia seperti ini nyakitin aku, No.
Dan sekarang mama kamu.
Mau gantiin Keisha dengan cucu yang lain.
Reina dan Askara.
Keisha itu gak akan terganti, No.
Mama tuh gak ada niatan seperti itu sama sekali.
Kamu aja terlalu overthinking.
Kamu mikir gak?
Bukan hanya kamu yang kehilangan.
Mama juga kehilangan.
Dua orang sekaligus loh.
Keisha udah dirawat sama dia.
Udahlah, Sa.
Ini cuma bagian dari mama ingin nyembuhin.
Sakit hatinya, kerinduannya.
Makanya main ke tempatnya Andin.
Belain Mbak Andin.
Gak ada yang peduli sama aku.
Kamu ini kenapa sih kayak begini?
Apa yang membuat Ibu Elsa ingin sekali.
Menjadi pengacaranya beliau.
Apa yang diributkan sama Ibu Elsa dan Pak Nino ya?
Apa yang sebenarnya lagi direncanakan sama Ibu Elsa ya?
Wah, Naila nyaman banget ya sama Bu Michi.
Baru diajak main sebentar aja udah langsung tidur.
Itu kalau di rumah sakit juga kayak gitu.
Maunya sama saya terus.
Tidurnya nyenyak?
Capek kayaknya dia habis main.
Ibu mau tanya.
Apa kalian sudah punya anak?
Kalau menurut ibu sih.
Kenapa Naila nggak diadopsi aja?
Kalian udah nyaman kok sama Naila.
Begitu juga Naila.
Sudah nyaman sama ibu sama bapak?
Kita belum berencana untuk adopsi anak.
Yaudah Bu, kalau gitu saya permisi dulu ya.
Terima kasih atas barang bawaannya semuanya.
Ini suami saya.
Saya mau tolong dicek.
Jadi suami saya ini ada riwayat jantung.
Tapi saya lihat suami saya tuh terlihat lelah.
Bisa kan dicek aja?
Biar kami periksa.
Tapi Ibu tunggu dulu di luar.
Boim, Uya.
Bukain gerbangnya dong.
Saya mau jemput ibu mertua saya.
Ini kan rumah Bu Andin.
Jadi yang berhak menentukan Mbak Elsa dan juga Pak Nino masuk.
Betul kata Boim.
Kalau begitu Mbak Elsa sabar sebentar.
Gaya banget.
Sini, sini, sini sama Miss Kiki yuk.
Nggak boleh gitu ya.
Assalamualaikum, Bu Andin.
Di depan ada Mbak Elsa dan Pak Nino.
Aku larang Nino untuk masuk.
Tapi dia datang sama Elsa.
Mama sebenarnya nggak mau kok sampai Nino ke sini.
Gak apa-apa, Ma, bukan salah mama.
Udah, suruh masuk aja.
Baik, Bu Andin.
Ya, mau ke mana?
gak apa apa turun aja dulu
Sekarang nggak boleh kayak gitu, Nak.
Cepet dong, lama banget sih.
Mau turun kali, mau turun.
Ngantuk ya, ngantuk ya. Ngantuk deh.
Sini, sini.
kayak apa initiative
Rena, yuk sini.
Sini dulu, Nak.
Ngapain sih ikut?
Aku kan pengen ngobrol berdua sama Mbak Andin.
Tapi kondisi kamu sekarang, kamu itu lagi emosi.
Yang ada kamu berantem sama Andin, kedengeran sampai ke Rena.
Langsung aja deh, mau ngomong berdua kayak mau ngomong bertiga.
Langsung aja ngomong di sini biar anak-anak nggak dengar.
Lo ngapain nyuruh Mama Chandra ke sini?
Emang belum cukup ya? Lo bikin gue sedih, Mbak.
Atas kematiannya Keisha.
Kamu mau bahas masalah itu lagi?
Udah berapa kali Mbak bilang kalau Mbak itu bukan penyebab kematian anak kamu.
Baru capek ngejelasinnya, Elsa.
kenapa mama chandra disini
Mendingan tanya langsung.
Siapa yang datang ke sini?
Udah, udah. Elsa, mending sekarang kita pulang.
Kamu tahu sendiri kan?
Mama ke sini karena mama itu kangen sama Rena.
Mama itu kesepian, itu aja dan wajar kan?
Kamu belain Mbak Andin lagi?
Kamu harusnya belain aku, bukan dia.
Tapi kan mama sendiri udah ngomong sama kamu.
Wajar dong kalau mama mau ketemu Rena.
Gak cuma sama Rena, sama Askara juga kok.
Dia bahagia loh di tengah sama orang-orang di sini.
Bener-bener ya, Bu.
Gue harus bahas ini semuanya sama lo.
Mau bahas apa lagi sih?
Cukup capek, Mbak.
Sama permainan kamu ini.
Kalau misalkan kamu ngerasa tidak nyaman Mama Chandra di sini.
Kamu mau bawa dia pulang.
Silahkan, Elsa.
Dan tanya sama beliau.
Apakah dia ke sini karena aku yang minta atau aku paksa?
Mbak rasa udah cukup Mbak ngomong sama kamu.
Karena Mbak mau tidurin anak.

Jangan kayak gini, jangan bikin malu.
Pasti Elsa datang ke sini gara-gara nggak suka aku ada di sini.
Makanya Nino jadi ikut ke sini juga.
Karena nggak mau.
Elsa bikin keributan sama Andin.
Om Baik sama Mama sama Tante Frozen.
Iya, Oma juga gak tahu ngobrolin apa.
Kita tunggu aja ya.
Iya, bener kata Om Macan.
Ini kan urusan orang dewasa.
Anak kecil nggak boleh tahu.
Mendingan main di sini aja sama Om Macan.
Eh, ajarin mainan yang itu.
Om baik, main yuk.
Udah malem sayang.
Rena kan juga harus istirahat.
Om Baik sama Tante Frozen juga harus pulang.
Ya, Om Macan pulang juga ya sayang.
Ya, nanti kita ketemu lagi.
Tante Frozen sama Om Baik ke sini karena mau jemput Om Macan.
Iya kan, Om Macan?
Lagian di sini bukan rumahnya Oma.

tante frozen rumahnya om acan

Macan tinggal di sini nanti Tante Frozen sama siapa?
Tante Frozen sendirian, kesepian.
Rena tahu kan, Tante Frozen udah gak punya Keisha.
Gak usah bawa masalah itu ke sini ya.
Apalagi di depan Reina.
Silahkan, Bu.
Saya permisi dulu ya.
Oh ya, terima kasih, Sus.
Hati-hati, Pak.
Kan papa udah bilang gak apa-apa.
Maksud saya jantungnya.
Kondisi jantung Pak Surya saat ini cukup baik.
Pak Surya hari ini hanya mengalami kelelahan saja kok.
Jadi jangan terlalu khawatir ya.
Pak Surya, walaupun begitu Pak Surya harus tetap ekstra hati-hati jaga kesehatan ya.
Karena beberapa waktu yang lalu kan Bapak pernah dua kali anfal ya?
Nah, untuk itu jangan sampai terulang yang ketiga kalinya.
Baik kalau begitu saya tinggal dulu, Pak.
Sendiri kan, aku cuma kecapean aja.
Kamu gak usah khawatir.
Malam ini Nela tidurnya gimana ya?
Nyaman gak ya tempat tidurnya?
Itu ada Naila di situ, Bu.
Tapi dia kelihatannya masih diem aja ya.
Mungkin masih ada trauma kali ya.
Semenjak Naila ke sini, dia terlalu banyak diamnya, Bu.
Ketimbang main sama teman-teman yang lain.
Ya.
Aku cuma lagi kepikiran Naila aja.
Lagi ngapain ya sekarang?
Kamu mikirin Naila.
Kan di sana banyak orang yang sayang sama dia.
Memberikan kasih sayang juga.
Iya, tapi yang lagi aku pikirin itu.
Dia kira-kira ceria apa enggak gitu di sana.
Seneng nggak gitu di sana?
Ya kan dia di sana masih baru.
Pasti butuh waktu.
Untuk adaptasi.
Nanti kalau udah lama kelamaan.
Pasti semakin dekat juga kan sama yang lainnya.
Bisa main seperti biasanya.
Waktu akan menjawab semuanya.
Gak usah banyak pikiran.
Tapi misalkan nih ya.
Ini cuma seandainya aja sih sebenarnya.
Kalau kita adopsi Naila tuh gimana ya?
Tujuan aku nikah sama kamu.
Aku mau buat kamu bahagia.
Apa pun itu yang kamu mau pasti akan aku lakuin.
Ya, kita punya anak sendiri, kita bisa membesarkan.
Kita memberikan kasih sayang.
Kita membesarkan, memberikan kasih sayang.
Gak ada pembedaan sama sekali.
Tapi kira-kira kalau memang memungkinkan kita untuk mengadopsi Naila.
Mudah nggak ya?
Untuk merawatnya atau.
Ya mungkin kamu ngerti lah maksud aku.
Sebenarnya itu nggak ada yang mudah, sayang.
Selama kamu sendiri, itu sulit sekali.
Aku pun juga sama.
Tapi kalau kita berdua, gak ada yang sulit, sayang.
Tapi intinya aku cuma pengen satu sih.
Untuk saat ini aku cuman pengen fokus pada kesembuhan Catherine.
Itu dia masalahnya.
Aku juga benar-benar mikirin kondisi Catherine.
Belum lagi sekarang kondisi aku juga belum fit banget.
Dan itu pasti alasannya bikin pikiran kita jadi nggak jernih juga akan untuk mikirin semuanya.
Kuncinya satu sekarang.
Minta sama Allah.
The way, gimana kalau misalkan besok kita konsultasi lagi sama dokter kandungan?
Soalnya aku penasaran banget kan.
Udah lama juga kita nggak konsultasi.
Aku nggak tahu perkembangan kita sekarang gimana.
Ya kan kamu ingat sendiri sayang waktu itu dokter ngomong apa.
Di antara kita berdua gak ada masalah.
Jadi Anda berdua tidak ada masalah kesehatan apa pun untuk bisa memiliki anak.
Mungkin saat ini Anda berdua hanya kecapean aja.
Ya, tapi sebenarnya kita berdua juga nggak capek-capek banget sih, Dok.
Dibilang sibuk juga ya nggak terlalu.
Makanya kita juga bingung gitu.
Dokter Michelle pasti sudah paham soal ini.
Anda berdua liburan, tapi pikiran masih dipenuhi dengan masalah pekerjaan.
Kalau memang Anda berdua merasa baik-baik aja atau tidak ada beban pikiran apa pun.
Itu artinya Anda berdua harus lebih bersabar lagi.
Kamu udah inget kan?
Iya, iya, aku ingat kok.
Cuman kan aku pengen lebih mas.
Pastiin lagi gimana kondisi kita sekarang.
Ya aku pengen sih ada opsi lain, cuman kayaknya aku tuh.
Belum siap gitu.
Kalau memang hati kita masih sedikit ragu.
Doa. Kita meminta petunjuk sama yang di atas.
Nanti tengah malam kita bangun, kita sholat.
Mudah-mudahan Catherine bisa cepat bangun dari tidur panjangnya.
Dan kamu juga minta petunjuk.
Tanya mengenai Naila.
Mama benar-benar minta maaf ya.
Gara gara mama ke rumah Andin ketemu Rena.
Jadi mama jadi gak enak ke kalian.
Jadi ngeganggu kalian berdua.
Udah, gak apa-apa kok ma.
Ya jelas aku jadi nggak.
Jadi gak enak perasaannya, Ma.
Mama ke kamar dulu.
Seharusnya kamu jangan ngomong gitu ke mama.
Ya, omongan kamu lah.
Ya aku udah ngomong santai kok.
Gak pakai emosi.
Tapi dengan kamu ngomong seperti itu, mama jadi kepikiran pasti.
Jadi gak enak juga sama kamu.
Ya gak gitu juga.
Mama itu cuma nyari obat kesepiannya aja.
Jadi ke sana, gak ada maksud apa apa.
Kamu pikir aku gak kesepian setelah kehilangan anak aku?
Aku kesepian, no.
Ya, tapi kan.
Kamu tuh emang gak bisa.
Ngertiin perasaan aku.
Sebenarnya tadi sebelum Papa mau berangkat ke Coffee City, Ma.
Dan kasih tahu.
Kalau Elsa mau nuntut Andin.
Karena Elsa merasa.
Andin penyebab kematian Keisha.
Dan dia mau minta Amar jadi pengacaranya.
Itu yang bikin papa stres, Ma.
Aku capek banget, Ma.
Aku mau anak-anak kita tuh rukun.
Gak berantem seperti dulu, Ma.
Aku mau mereka damai.
Apa yang mereka alamin sekarang tuh berat, Ma.
Andin kehilangan suaminya.
Elsa kehilangan Keisha.
Capek aku, Ma.
Setiap duka yang anakku terima.
Semua terasa berat.
Tolong ringankan beban mereka, ya Allah.

suami tingkat right
sudah lama butler

Sosmed aku yang lama.
Kenapa nggak boleh?
Mau dilarang juga?
Larang aja semuanya.
Elsa ini benar-benar lagi sensitif banget.
Bikin dia tenang dan gak sensi kayak begini.
Sini aku bantu.
Gak usah, gak usah.
Kamu seger banget deh hari ini.
Udah, langsung makan.
Bentar lagi juga keluar.
Kamu hari ini ada rencana mau ke mana?
Aku hari ini mau ke rumah papa mama.
Aku mau jenguk mereka.
Yaudah, aku antar ya.
Mama mau ikut Elsa nggak?
Please enggak, Ma.
Kayaknya mama gak ikut deh, Sa.
Padahal kalau mama ikut aku seneng banget loh.
Mau istirahat, mau di rumah aja.
Udah istirahat aja di rumah ya, Ma.
Salam buat papa sama mama kamu nanti ya.
Iya mah, nanti aku salamin ya.
Syukurlah mama gak jadi ikut.
Yaudah, aku tetap anterin kamu.
Kamu duduk dulu, kita sarapan ya.
Kayaknya kamu gak usah nganterin aku deh.
Soalnya nanti aku akan ke beberapa tempat sih.
Untuk beli beberapa makanan juga.
Yaudah, aku jalan ya.
Soalnya taksi aku pasti udah mau nyampe ke sini.
Kamu gak makan dulu, Sa?
Udah terlanjur aku udah pesen taksi.
Kasian drivernya nanti nungguin aku.
Makan yang banyak.
Jadi gak enak sama Andin kemarin.
Waktu kamu sama Elsa jemput mama.
Kalau sampai saat ini beliau belum sadar juga.
Ya, cukup memprihatinkan keadaannya.
Tapi sayang sekali juga.
Saya tidak punya akses untuk melihat Ibu Catherine lebih dekat.
Karena yang diizinkan untuk masuk ke dalam itu.
Memang hanya keluarga Ibu Catherine dan juga calon suaminya.
Apakah Bapak sudah menanyakan kepada Pak Nino?
Untuk akses kita ke Ibu Catherine.
Belum sempat saya.
Untuk bicara dan minta izin sama beliau.
Ya gara-gara masalah Ibu Elsa kemarin kan.
Nantilah saya cari waktu yang tepat.
Untuk saya minta izin sama Pak Nino.
Tapi saya minta maaf sebelumnya.
Karena saya tidak menunggu sampai tengah malam.
Karena untuk calon suami dari Ibu Catherine sendiri.
Sama sekali tidak meninggalkan ruang ICU.
Jadi saya tidak punya akses untuk mendekati Bu Catherine.
Jadi terpaksa saya pulang saja, Pak.
Kamu gak malam-malam pulangnya kan kemarin?
Seperti yang saya katakan tadi.
Makasih ya.
Maaf Pak Amar, ada tamu yang ingin bertemu dengan Bapak.
Yang kemarin, Pak, Bu Elsa ya?
Suruh Ibu Elsa masuk.
Seneng gak hadiah dari Ibu Mici?
Eh, coba Naila pakai ini deh.
Ibu Michi mau lihat.
Pasti cantik banget.
Bisa mandi loh.
Eh, Naila cantik banget pakai bunga di kuping kayak gini.
Duduk sana mau gak?
Lihat kamera tuh.
Lagi, lagi, lagi, lagi, sekali lagi.
Cantik banget sih.
Kayaknya harus pakai gunting deh ini.
Nanti aja di dalam ya.
Pakai gunting nanti ya di dalam bukanya ya.
Dipegang aja dulu ini.
Ikut ibu yuk.
Mama sama Papa Naila yang mau ngadopsi udah datang.
Iya, enggak sayang.
aku mau revampang ""
pamanober kita yang penempang
udah percaya dia rio
Aku mimpi Naila nggak?
Kamu tenang dulu.
Ya, tenang, tenang, tenang, tarik napas.
Udah kamu jelasin, kenapa? Mimpi apa?
Mimpi Naila di.
Diadopsi sama orang.
Ya kalau diadopsikan.
Berarti itu kabar baik, sayang.
Bener dong, bukan sesuatu yang buruk.